Ya, memang sebelumnya calon Presiden Prabowo Subianto dan Wakil Presiden Sandiaga Uno resmi ditetapkan nomor urut 2 untuk Pilpres 2019 mendatang.
Para relawan dan partai pendukung mengaku gembira dengan nomor 2 yang didapat karena dianggap sebagai angka keberuntungan dan sesuai dengan nomor Partai Gerindra, yakni 2.
Para pendukung dan partai menyatakan senang dengan nomor yang didapat karena angka 2 bisa diartikan sebagai victory atau kemenangan dengan damai.
Selain itu, angka tersebut juga sesuai dengan nomor partai pengusung Prabowo yakni Gerindra, sehingga dirasa dapat memudahkan komunikasi untuk mempromosikan nomor urut 2.
Sangat bahagia, karena kalau dua beralih ke sebelah berarti dua periode. Jadi ini juga cita-cita kami agar Prabowo Sandi mendapatkan nomor 2.
Bersyukur dan barangkali itu sebagian besar.
Kita menginginkan memang nomor 2. Untuk apa? Buat kami untuk memudahkan komunikasi kami.
Nomor 2 ya, Gerindra misalnya kan partainya nomor 2. Kemudian calon presidennya nomor 2, kan lebih mudah komunikasinya.
Sementara itu, usai pengambilan nomor urut Capres-Cawapres RI 2019-2024, para pendukung Jokowi Ma'ruf masih terkonsentrasi di Tugu Proklamasi. Senang sekali. Sebabnya apa?
Mereka mengaku optimistis dengan angka.
Satu. Ya, satukan Indonesia lagi. Bagi kami sebagai relawan, nomor berapapun kami siap. Jadi artinya sekali Jokowi, tetap Jokowi. Sudah yakin punya keyakinan bahwa Jokowi pasti sekali lagi.
Sebenarnya nomor urut ini kan tidak masalah kan. Yang penting poin tujuannya ini Jokowi dua periode. Mau nomor satu malah lebih bagus.